Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga Kecamatan Ciawi, Kabupaten Tasikmalaya antusias mendatangi pengobatan gratis di klinik yang berada di dalam kereta api atau rel klinik.
Warga yang jauh dari puskesmas mengaku senang hingga warga lansia pun memaksakan datang meski harus digendong.
Warga yang berada di sekitar stasiun kereta api Kecamatan Ciawi, Kabupaten Tasikmalaya,
Sejak pagi sudah berkerumun di depan stasiun untuk mengantri memeriksakan diri di klinik berjalan.
Di dalam gerbong kereta api.
Bahkan warga yang sudah lansia pun memaksakan diri meski harus digendong oleh kerabatnya.
Warga mengaku senang dengan adanya klinik kereta api atau rail klinik.
Sehingga bisa berobat tanpa harus pergi ke rumah sakit atau puskesmas.
Terdapat 4 gerbong yang disulap menjadi ruang poliklinik.
Masing-masing gerbong diisi ruang pemeriksaan dokter umum, spesialis gigi, kandungan serta apotik.
Ada empat gerbong, yaitu satu yang paling ujung adalah untuk library, buku bacaan.
Terus gerbong berikutnya adalah tempat untuk membacanya.
Ya. Tapi kalau pas Reoklinik untuk kesehatan ini untuk antrian calon yang diperiksa, baru pemeriksaan, gerbong pemeriksaan.
Umum. Ya.
Gigi, dan yang berikutnya adalah untuk ibu hamil dan obat.
Rail klinik ini difungsikan untuk membantu warga dalam kondisi darurat, seperti lokasi bencana yang berada di sekitar jalur kereta.
Selain itu juga difungsikan untuk membantu daerah-daerah tertinggal yang memiliki akses sulit ke rumah sakit namun masih terjangkau dengan kereta api. Ogi Fatuzama.